Selama ini salah anaknya dia.
Anak dia Asma.
Yang membuat si Restu melarikan diri.
Ini, Pi? Perempuan kampung itu nggak mungkin menjadi bagian dari kehidupan kita. Dan kita
Sendiri nggak bisa bertahan lebih lama lagi tinggal sama dia, Pi. Lebih cepat dia pergi.
Lebih baik. Mami udah nggak tahan. Waduh, kalau sampai mereka mengusir Asma, Aldi juga bisa ikut.
Usir atuh. Duh, pokoknya Alda harus bikin mereka suka sama Alda. Cukup Asma aja yang mereka usir.
Dan Alda yang nikah sama Kevin. Pak, Bu, Alda teh minta maaf ya. Minta maaf? Caranya minta maaf kalian.
Berdua pergi dari sini secepatnya.
Jadi begini, Bu, Alda udah bilang berapa kali sama Asma, bahkan udah maksa dia. Tapi Asmanya
Nggak mau dengerin Alda. Terus Alda juga udah bilang sama Mas Kevin, Aldanya malah dimarahin.
Sama dia. Apakah kamu akan terus membantu kami agar Asma meninggalkan rumah ini dan menjauhi
Kevin. Apa pun akan Alda lakukan untuk menjaga nama baik keluarga ini.

Waalaikumsalam, Pak Giman.
Mudah-mudahan putrinya mendapatkan keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Pak Giman, kok makin subur aja?
Iyalah, Pak Giman dulu beda sama Pak Giman yang sekarang.
bentar ya bentar ya
Aduh, bener-bener.
Semenjak Restu bernafas, Restu harus memilih untuk tetap hidup atau mati.
Setelah Restu memilih untuk hidup, ternyata masih banyak hal lain yang harus dipilih.
Maafin Restu, Pak. Ibu.
Karena saat ini Restu memilih untuk mengecewakan Bapak.
Dan juga semua orang.
Sebelum pernikahan itu terjadi, bukan setelah pernikahan.
Ibu sama bapak nggak usah khawatir ya.
Insya Allah Restu akan baik-baik saja.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu melindungi kita.
dasar anak tidak tahu diri